Udah, Rena, sekarang kamu konsentrasi di sarapan kamu.
Habisin pancake nya, nanti mama sama om anterin kamu sekolah, oke?
Gitu dong, pintar.
Kamu itu kenapa sih?
Kalau ada sesuatu yang kamu tidak suka.
Bisa kan dibicarakan dulu.
Ini tuh masih pagi.
Aduh, anak SD. Udah selamat pagi. Selamat pagi, good morning. Halo. Aduh, ini cucu gantengnya. Halo, halo, halo. Aduh, udah makan apa itu? Cantik banget. Cantik banget tuh, lihat tuh kakaknya tuh cantik banget tuh sayang. Oma, ini pancake Oma yang buat ya? Iya dong, Oma bikin special buat Rena supaya di hari pertama.
Harus berangkat kerja, jadi ya nggak bisa diganggu. Oh, benar juga ya, Ma. Maaf ya, Mama harus bohong sama kamu. Udah, Rena, sekarang kamu konsentrasi di sarapan kamu. Habis.
Habisin pancake-nya, nanti mama sama om anterin kamu sekolah, oke? Oke. Gitu dong, pintar. Kamu itu kenapa sih? Kalau ada sesuatu yang kamu tidak suka, bisa kan?
Bicarakan dulu. Ini tuh masih pagi, Mbak Andin tuh ganggu banget tau nggak?
Tuh nggak bisa apa ya sedikit aja ngertiin aku. Udah aku mau mandi. Rena ingin kamu lihat dia memakai seragam SD ini. Jadi Andin.
Astagfirullah, aku lupa.
Aku sama sekali belum beli perlengkapan sekolah juga buat Rena.
Sekarang lihat kamu udah pakai.
Nama sekolahannya Rena apa ya?
Ini nggak mungkin.
Gak mungkin kalau mama gak menyimpan sesuatu.
Pasti ada yang disembunyikan.
Ada apa?
Hah?